Keamanan, keandalan, dan inklusif.
Aspek-aspek itulah yang diperhatikan oleh Bank Indonesia.
Dalam memudahkan transaksi secara non-tunai.
Sebagai bentuk dukungan terhadap Gerakan Nasional Non-Tunai,
Tahun ini, BI kembali melakukan jelajah non-tunai.
Bersama para blogger Kompasiana.
BI berusaha mendorong motivasi masyarakat Indonesia.
Agar mulai menggunakan alat pembayaran non-tunai.
Dalam aktivitas sehari-hari.
Jelajah non tunai singgah di kota Surabaya.
Yang terkenal dengan sebutan Kota Pahlawan.
Untuk kumpul bareng sekaligus menjawab pertanyaan.
Masyarakat Jawa Timur tentang penggunaan transaksi non-tunai.
Karena blog itu adalah sebuah kekuatan masa depan.
Blogger-blogger itu adalah penulis-penulis yang bagus.
Kita ingin banyak juga blogger-blogger yang bagus.
Nah, Bank Indonesia ikut serta di sini.
Bekerja sama dengan Kompasiana untuk feeding.
Memberikan informasi kepada para blogger.
Untuk saling update informasi tentang ekonomi.
Begitu banyak datang dan mereka pertanyaannya pun sangat bagus.
Itu menunjukkan bahwa mereka selama ini membaca yang bagus.
Jadi ini menunjukkan bahwa kita punya sebuah potensi besar.
Blogger-blogger yang bisa mengedukasi masyarakat Indonesia secara lebih baik.
Kalau di Surabaya kan termasuk salah satu destinasi wisata.
Terus pertumbuhan ekonominya pesat gitu kan.
Transaksi di mana-mana yang mikro-mikro itu banyak.
Surabaya mestinya bisa lebih.
Kalau di peta itu kan sekarang masih gambarnya itu hijau gitu ya.
Sebenarnya kalau di Surabaya potensi untuk bisa biru.
Non tunai jauh jauh lebih besar.